Akhirnya aku bisa mengalahkan Siliwangi.
Oh, Dewata Agung.
Terima kasih kau telah menolongku.
Terima kasih, Dewata Agung.

Dia makin sakti.
Aku tidak bisa mengalahkannya.
Aku harus memikirkan sesuatu.
Kau sudah kalah.
Benar, kau berhasil mengalahkanku.
Lepaskan aku dari sini.
Lagi pula, keturunanku hanya seorang budak.
Percuma kalau Nyai menyantetku.
Itu tidak akan menambah kesaktian untuk Nyai.
Kalau perlu, bagaimana?
Kalau aku mencari korban untuk kalian.
Sang penguasa kerajaan Pajajaran.
Kalau memang benar.
Kau mau menunjukkan
Korban keturunan Siliwangi.
Tentu saja kesaktian kami akan bertambah.
Dan aku akan bebaskan kau dengan satu syarat.
Kau harus mencari pengganti dari keturunan Siliwangi.
Maka akan kubunuh kau.
Percayalah kepadaku.
Aku berjanji, Nyai.
Aku tidak akan mengecewakan.
Sekarang aku bisa kabur.
Mengapa diriku tak kunjung
Berhenti dari penderitaan ini.
Kau memecahkan barang antikku.
Aku tidak sengaja.
Aku berjanji akan menggantinya.
Barang itu tidak seberapa harganya.
Barang antik ini 10 kali lipat lebih berharga dari dirimu.
Pelayan miskin sepertimu mana bisa menggantinya?
Aku membelinya dari pedagang Cina.
Enak aja kamu memecahkannya.
Dasar pelayan tak tahu diri.
Kurang ajar kau.
Kau berani menghina permaisuri raja.
Sekarang kau berlutut.
Meminta ampun terhadapku.
Itu adalah hukuman bagi orang yang sudah menghina permaisuri raja.
Dan aku adalah Ibu Suri Kerajaan Pajajaran.
Aku akan mengajarkan kamu sopan santun.
dan aku akan menginapmu
aku akan bawa kaulah
kau akan jadi pensil
kau akan jadi resmi
kau akan menjadi nama
kau akan jadioooooo